Sangat.
Tim Vietnam juga bermain sangat bagus.
Tetapi alhamdulillah kita mendapatkan poin bisa.
1-0. Saya kira ini menjadi modal besar kita nanti waktu main di Vietnam di tanggal
26. Ya. Ada catatan itu, Pak, mungkin yang masih perlu ditingkatkan gitu, Pak? Hah? Ada yang mesti ditingkatkan lagi kira-kira gitu, Pak? Ah, yang tadi, yang babak kedua tadi, mulai menekan, mulai menyerang, saya kira bagus.
Ketertiban dan selalu waspada dengan barang bawaan Anda. Hati-hati dalam.
Kita lihat kalau di Vietnam bisa menang penuh.
Sampai tujuan. LO, LOS. Terima kasih. Kalau bukan kita, siapa lagi? Iya.
Tadi saya tanya ke Pak Menteri.
Yang jebol sudah dikerjain.
Kita harapkan dalam malam ini atau besok sudah bisa nutup.
Selama 3 hari penuh, kemudian ketutup, tapi ini jebol yang.
Segera menutup memang, ya memang hujannya.